Ibu nggak bisa menganggap masalah kita itu selesai.
Saya kan sudah menikah. Dan saya tidak mengganggu suami Ibu. Memang, kamu sudah tidak mengganggu suami saya.

Rumah tangga saya. Dan gara-gara
Kamu, suami saya, yuk.
Dan anak saya, Mercy, sudah pergi dari rumah saya.
Ya, Mbak, Mbak, Mbak.
Dah, Mer.
Takut banget sih sama supir cewek.
Nggak tahu apa. Cewek-cewek sekarang itu perkasa semua.
Apalagi naiknya angkot, dijamin deh.
Nyampe tujuan dengan selamat walafiat.
Nggak tahu, Bu. Kayaknya mobilnya mogok nih, Bu.
Nggak ada taksi lagi ya.
yaudah deh pak kalau gitu saya pulang dulu ya
Naik angkot aja ya.
Oh, jangan, jangan, jangan. Nanti saya dimarah Bapak, Bu.
Gak apa-apa, saya udah biasa kok.
Ya, saya duluan ya.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Bu, silakan Bu, mobilnya udah selesai, Bu.
Lengkap.
Dasar kakek peot.
Dasar nggak tahu diri ya.
Kalau lu nggak punya duit, jangan makan di warung.
Pikir makan itu gratisan.
Sekarang lu bayar.
Sekarang lu bayar, bayar nggak?
Tahu diri lo, kalau makan gratis.
Bu, udah jangan emosian, Bu.
Eh, siapa lo? Ini lo nggak usah campur ya.
Ini urusan gue sama kakek itu.
Saya nggak sengaja dengar kakek ini nggak bisa bayar di warung ibu ya?
Yaudah, saya yang bayar aja deh.
Nih, Bu. Ambil aja, Bu. Yaudah.
Kek, ini tongkatnya, Kek.
Kek.
Anak baik, anak baik.
Hatinya seperti emas yang berkilauan.
Kek, kakek rumahnya di mana ya biar saya anterin yuk? Ah.
Bawah langit, angin berhembus.
Kaki melangkah mengikuti hati.
Buat apa lagi rumah?
Kakek cari anak perempuan kakek, tapi kakek nggak bisa menemukannya.
Oh, jadi kakek sendirian?
Nggak ada tempat tinggal.
Yaudah kalau gitu tinggal aja dulu sama Lia.
Ikut ke rumahnya Lia aja.
Yuk.
Yaudah yuk, Kek.
Zan, apa saya harus datang ke arisan itu?
Ran, kamu ini kan sekarang istri pengacara terkenal.
Jadi mulai sekarang menurut aku kamu harus mulai belajar bergaul sama orang-orang dari kalangan kita.
Ya udah deh ya.
berliannya kita pesen dia datang

Ternyata kelompok arisan kita akan ada tambahan anggota baru.
Ibu-ibu semuanya lihat, lihat, lihat.
Lihat siapa yang datang.
Anggota baru kita yang terhormat.
Dan anggota baru yang terhormat ini perkenalkan.
Dia adalah mantan babu dan narapidana.

tapi saya tidak pernah masuk penjara
Saya memang pernah masuk penjara.
Tapi untungnya suami saya berhasil membebaskan saya.
Kalau misalnya ibu-ibu nggak suka bergaul dengan saya,
Saya nggak keberatan kok.
Kalau ibu-ibu tidak mau mencoba kue ini sebagai tanda perkenalan,
Ibu-ibu pasti rugi.
Enak loh, Jeng. Leker.
Benar deh, cobain deh.
Saya belum pernah.
Enak banget kan kue enak ini. Silakan.
Kuenya bikin sendiri ya?
Iya, saya bikin sendiri loh.
Nanti saya kasih tahu rahasianya ya.
Kasih tau aja. Awas ya kalau nggak kasih tahu.
Pasti saya kasih tahu.
Bu Ingrid nggak mau coba?
Boleh tuh resepnya saya.
Silakan, Bu, lagi.
Mantan napi seperti kamu.
Bisa mengambil hati ibu-ibu yang mereka semua kalangan terhormat.
Kecuali satu kan.
Kenapa sih, Bu?
Ibu nggak bisa menganggap masalah kita itu selesai.
Saya kan sudah menikah.
Dan saya tidak mengganggu suami Ibu.
Memang, kamu sudah tidak mengganggu suami saya.
Tapi kamu sudah merusak rumah tangga saya.
Dan gara-gara kamu, suami saya, Yos, dan anak saya, Mercy, sudah pergi dari rumah saya.
Terus gimana keadaan Lia, Bu?
Mana aku tahu.
Maaf ya, Mercy sama Lia pulangnya telat.
Habis dari jalan macet banget, Pa.
Sampai kaki aku sakit tau gak nginjek koplingnya.
Tapi Papa tenang aja ya.
Walaupun kita berdua telat, tapi setorannya banyak, Pa.
Jadi hari ini kita bisa makan.
Kita makan yuk.
Dia itu lagi nyari anak perempuan yang hilang gitu.
Nah, sementara dia tinggal di sini sama kita.
Papa nggak keberatan kan?
Yaudah, kita makan yuk.
Buat kalian saja.
Saya cuma.
Kakek mulai sekarang tinggal di sini.
Jadi otomatis harus makan dong.
Udah, kakek terima aja ya.
Gak usah sungkan-sungkan.
Makan ya, Lia suapin ya, Pak.
Kek, dimakan, Kek.
A, A, Pa.
Mengapa seperti ini?
Papa kecelakaan kek.
Banyak urat syarafnya yang nggak berfungsi.
Jadinya lumpuh.
Jangan sedih, Lia.
Jalan panjang masih membentang.
Dan berujung.
masih tetap diantar
dan kesehatan menurutmu
masih tetap diantar
Kesehatan menunggu di sana.
Dan di tempat itu.
Kok kakek itu ngomongnya aneh sih?
Mer nggak boleh ngomong.
Lah.
Pan.
nih makan ya pa
nih makan ya pa
Pa.
nih makan ya pa
nih makan ya pa
nih makan ya pa
nih makan ya pa
Sampai jumpa.
nih makan ya pa
nih makan ya pa
nih makan ya pa
nih makan ya pa
nih makan ya pa
nih makan ya pa
nih makan ya pa
nih makan ya pa
nih makan ya pa
nih makan ya pa
nih makan ya pa
Sampai jumpa.
nih makan ya pa
Sampai jumpa.